Akibat serangan kelompok bersenjata di Nduga, Papua sudah dievakuasi ke Timika.
Bersamanya juga dievakuasi rekannya anggota TNI yang tewas terluka tembak.
Pukul 11.54 waktu Indonesia bagian Timur, helikopter Bell Penerbat tiba di Bandara Kenenyam, Kabupaten Nduga.
Helikopter ini membawa jenazah Serda Handoko yang tewas akibat ditembak kelompok bersenjata.
Helikopter ini juga membawa Pratu Sugeng yang terluka tembak pada lengan kanan.
Mereka korban serangan kelompok bersenjata pada 1 dan 2 Desember lalu di perbatasan Kabupaten Wamena dengan Nduga, Papua.
Jenazah Serda Handoko kemudian disemayamkan di markas Komando Brigade Infanteri 20 Imajaya Kramo Timika, Papua.
Danrem 172 Praja Wira Sakti Jayawijaya, Kolonel Infantri Jonathan Binsar P. Sianipar mengatakan,
Pihaknya berupaya melakukan evakuasi para korban.
Namun mereka masih sempat dihadang kelompok bersenjata dan kontak masih sempat berlangsung.